Saudara, usai meraih suara terbanyak, caleg DPR dari Partai Nasdem untuk Dapil NTT 2, Ratu Ngadu Bonu Wulla, mendadak mengundurkan diri.
Pengunduran dirinya disampaikan salah satu saksi dalam pleno rekapitulasi suara tingkat nasional untuk Dapil NTT di Jakarta.
Ratnu Ngadu Bonu Wulla, caleg nomor urut 5 ini mendadak mengundurkan diri setelah berhasil meraih suara terbanyak dan lolos ke Senayan.
Sesuai pleno rekapitulasi suara pemilu 2024 tingkat nasional di KPU Pusat.
Ratu Wula berhasil mendapat 76.331 suara atau terbanyak di antara 6 caleg lainnya di Dapil NTT II.
Sementara mantan Gubernur NTT Viktor Laiskodat hanya memperoleh 65.359 suara.
Perlu kami sampaikan dan di dalam forum terbuka ini bahwa calon anggota legislatif Partai Nasdem nomor urut 5 Dapil.
Akan mengundurkan diri dan dengan demikian kami dari DPP Partai Nasdem menyampaikan surat kepada KPU RI dengan ditembuskan kepada Bawaslu RI.
KPU akan mengkaji surat pengunduran caleg Nasdem Ratu Ngadu Bonubula dan KPU menegaskan akan fokus pada rekapitulasi hasil pemilu terlebih dahulu.
Komisioner KPU August Mellaz membenarkan sudah menerima surat dari Partai Nasdem terkait pengunduran diri caleg DPR Ratu Ngadu Bonubula.
Agus menyatakan KPU akan mengkaji surat pengunduran diri itu.
Caleg Nasdem Dapil NTT 2 Ratu Wula mengajukan pengunduran diri.
Wulla menerima suara tertinggi di antara caleg Nasdem di Dapil NTT 2 itu.
Kebetulan kemarin itu memang saksi dari saksi Partai Nasdem menyampaikan surat ke kami.
Kami kan tidak dalam rangka merespon itu ya, itu kita.
Terima sebagaimana surat yang biasanya juga diajukan ke KPU, tentu ke Ketua KPU, nanti akan ada mekanisme untuk mengkajinya.
Kalau kita fokusnya rekapitulasi.
Sementara itu, Bawaslu segera menelusuri apakah pengunduran diri caleg asal Partai Nasdem Ratu Ngadu Bonubula dilakukan sesuai aturan atau tidak.
Ketua Bawaslu Rahmat Bagja bilang pengunduran diri seharusnya sah secara aturan karena belum ada penetapan terhadap caleg bersangkutan.
Dan caleg yang mundur pun telah disiapkan penggantinya.